Kita bergabung dengan Maria Sarjana di gedung KPK.
Selamat sore, Maria.
Santer terdengar memang nama yang ditangkap tangan oleh KPK adalah Irman Gusman.
Sudahkah ada konferensi ataupun pernyataan resmi dari KPK sejauh ini?
Ya, Daniar, saya tidak bisa mendengar suara atau pertanyaan Anda dengan baik.
Tetapi yang jelas hingga saat ini konferensi pers belum diberikan sedikit pun oleh pihak Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dan tadi kami juga sempat berkomunikasi dengan pimpinan KPK dan Pak Agus Raharjo menyatakan bahwa hingga tadi pukul 15 waktu Indonesia bagian Barat.
Pihak KPK masih melakukan gelar perkara atau expose.
Yang ekspos atau gelar perkara ini nantinya Daniar akan kemudian mengkerucutkan apakah Irman Gusman, Ketua DPD RI, akan menjadi tersangka ataukah tidak.
Dan hingga saat ini memang belum ada keterangan.
Resmi kapankah konferensi pers akan dimulai, karena Daniar memang ada aturan di Undang-Undang KPK bahwa operasi tangkap tangan KPK memiliki waktu atau memiliki jangka waktu 1 kali 24 jam untuk menentukan seseorang atau beberapa orang sekaligus yang tertangkap dalam operasi tangkap tangan KPK menjadi tersangka atau tidak.
Dan jika operasi tangkap tangan ini dilakukan semalam, menurut keterangan dari kuasa hukum pihak Irman Gusman,
Berarti masih ada.
Beberapa jam lagi sebelum waktu 1 kali 24 jam yang dimiliki KPK sebelum menentukan siapakah yang kemudian akhirnya menjadi tersangka dalam kasus ini.
Namun yang bisa kami bagikan dari sini, tadi juga sempat ada Ketua Dewan Kehormatan DPD RI AM Fatwa yang mencoba untuk datang dan bertemu dengan pimpinan KPK.
Namun hasilnya nihil, Daniar, karena pimpinan KPK belum bisa menemui AM Fatwa.
Dikarenakan masih dalam proses.
Proses ekspos atau gelar perkara tadi dan juga begitu pula yang kemudian didapati oleh kuasa hukum pihak Irman Gusman yang tadi diwakili oleh Tommy Singh yang sudah datang dan menunggu bahkan hingga lebih dari 1 jam namun belum juga bisa berhasil menemui dengan kliennya.
Hanya saja tadi Tommy Singh sempat melakukan kontak melalui telepon dan menyatakan bahwa memang operasi tangkap tangan KPK semalam dilakukan di rumah dinas Irman Gusman, Ketua DPD RI.
Pada saat ada sepasang suami istri beserta dengan seorang anak datang ke rumah Irman Gusman untuk bertamu, dan kemudian setelah tamu ini pulang maka tim KPK datang dan kemudian langsung mengamankan Irman Gusman.
Tadi juga sempat memang tersiar kabar atau ada kabar yang simpang siur antara siapa sebetulnya yang kemudian tertangkap tangan KPK semalam.
Namun kedatangan dari pihak kuasa hukum.
Kemudian tadi kami juga sempat menemui keluarga.
Dari Irman Gusman yang juga hadir di tempat ini juga menguatkan bahwa memang yang tertangkap tangan oleh KPK adalah Ketua DPD RI Irman Gusman bersama dengan ajudannya dan dengan pihak swasta yang belum kami ketahui dengan jelas dari manakah pihak swasta yang dimaksud, Daniel.
Oke, Maria Sarjana tadi juga Anda sudah bisa sebutkan, belum bisa dengan jelas.
Nama-nama yang ikut diamankan bersama dengan Irman Gusman itu berarti memang belum ada informasi apa pun dari KPK, Maria?
Terkait dengan 4 orang atau 3 orang lainnya ini.
Ya, Daniar, secara resmi memang KPK belum melakukan informasi atau memberikan informasi apa pun terhadap kami, rekan media.
Tapi kabar yang berhembus yang bisa kami sampaikan adalah yang di dalam adalah Irman Gusman yang sudah terkonfirmasi dengan kehadiran dari kuasa hukum.
Kemudian juga terkonfirmasi dengan kehadiran dari pihak keluarga yang tadi sempat kami dan juga saya pribadi menemui pihak keluarga ini.
Tapi memang pihak keluarga ini tidak mau berkomentar atau memberikan pernyataan apa pun.
Hanya saja membetulkan bahwa Irman Gusman memang sedang berada atau dalam proses pemeriksaan KPK di dalam gedung KPK tadi malam hingga saat ini.
Kemudian ada lagi konfirmasi yang kami dapatkan adanya ajudan dari Irman Gusman yang semalam juga tertangkap, yaitu Joko Suprianto.
Dan ada 3 orang swasta, yaitu 2 orang suami istri dan juga satu orang anak-anak yang merupakan anak dari kedua suami istri ini.
Meskipun demikian memang Irman Gusman kita tahu Daniar memang karirnya di DPD RI ini sudah cukup lama.
Bahkan dari tahun 99 ia sudah menyandang sebagai anggota MPR dari utusan fraksi TNI dan Polri.
Ini artinya jika betul ada permainan yang dilakukan Irman Gusman dalam sebuah kasus maupun adanya hal-hal yang kemudian dipermainkan dia untuk memenuhi sesuatu atau
Ini bisa saja terjadi karena memang.
Kekuatan dari Irman Gusman yang sudah 3 kali berada di DPD RI tentu sudah memiliki banyak teman dan juga banyak kolega-kolega yang berada di situ.
Ya, memang salah satu kasus yang dianggap menyeret nama Irman Gusman adalah soal untuk pemulusan proyek di daerah.
Terima kasih Maria Sarjana.
Kami akan perbaharui informasi selanjutnya terkait dengan hal ini karena sampai sejauh ini juga belum ada konferensi pers yang akan dilakukan oleh pihak KPK.